Seharusnya aku benci sama Mas Al.
Tapi kenapa jantungku
Saat memandang dia.
sama menang dia
sama menang dia
Ngapain di sini?
Tadi ini bukan.
Terus ini cincinnya siapa ya?
Ya masa cincinnya Mas Al.
Tapi bagus juga nih cincin modelnya.
Kok susah ya masuknya ya? Nah, ya.
Cocok loh ya cincin ini sama tangannya Kiki.
Ngasih Kiki cincin kayak begini.
Kebanyakan hayalan nih Kiki ini.
Tapi gak apa-apa kan berawal dari hayalan.
Menjadi kenyataan.
Susah ya. Kok nggak bisa ya? Aduh, aduh, ya, ya, gawat nih. Ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya, nggak bisa dilepas.
Aduh, gimana ini? Ya, ya. Aduh, Ki, gawat ini. Mbak Mirna, Mbak Mirna. Mbak Mirna gawat. Mbak Mirna.
Ya, masuk. Selamat malam, Pak Victor. Malam, Pak Rafael. Oh ya, silakan duduk, silakan duduk. Silakan duduk. Makasih, Pak. Ya.
Maaf untuk ganggu waktunya, Pak. Oh, enggak apa-apa. Bagaimana mengajar hari pertama? Saya
Senang ngajar di sini, Pak. Malah senang banget. Iya ya. Kami juga semuanya senang karena anak dari pemilik.
Yayasan universitas di sini mau mengajar di sini. Padahal sebelumnya Pak Rafael sudah berkarir di
Luar negeri kan. Bagaimana dengan
Hari pertama mengajar di sini, apa ada kendala? Justru ini surprise banget buat saya. Iya. Soalnya
Ada teman lama saya ngajar juga di sini. Oh, siapa? Bu Andin. Kamu kenal ya? Bu Andin itu.
Kenal banget sama saya, Pak. Soalnya dia junior saya waktu kita kuliah S1 dulu, Pak.
Kalau boleh tahu, Bu Andin baru mengajar ya di sini? Sebenarnya nggak baru. Waktu itu.
Bu Andin sudah pernah mengajar di sini, terus berhenti. Nah, sekarang dia baru mulai mengajar.
Lagi sebagai dosen muda. Kenapa berhenti, Pak? Bu Andin waktu itu tersangkut kasus pidana.
Dan dinyatakan sebagai terdakwa kasus pembunuhan dan sudah sempat dipenjara.
Ya, saya sendiri juga kurang paham. Tapi itulah yang saya dengar. Tapi sekarang Bu Andin sudah
Mulai mengajar kembali dan kasus pidananya sudah dinyatakan bebas dari masa hukumannya.
Bu Andin itu salah satu dosen yang baik dan sangat berkompeten. Maka dari itu saya
Masih memberikan kesempatan buat Bu Andin untuk mengajar kembali di universitas ini.
Cincinnya, cincinnya gimana dong ini?

terang dulu nggak bisa tenang dulu nggak terlalu dulu lu terang apa saja lu tahan

Gini.
Nanti kalau misalkan ada orang yang minta, ya coba lo lepas lagi. Tapi siapa tahu orang itu nggak.
Mau ngelepasin nggak tuh beneran dilamar ya kan? Kalau misal nih beneran dilamar sih nggak apa-apa, Mbak. Cuma